Penasihat hukum saudara.
Mohon tertib saudara-saudara.
Momen pasangan terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi.
Yang sempat berpelukan sebelum sidang lanjutan.
Pembunuhan Brigadir Yosua digelar pada Selasa pagi.
Sebelumnya, Ferdy Sambo lebih dahulu.
Masuk ke ruang sidang utama Umar Senoaji.
Sang istri kemudian menyusul.
Usai majelis hakim menanyakan kesehatan Ferdy Sambo.
Setelah menjawab pertanyaan majelis hakim.
Soal kondisi kesehatannya.
Putri beranjak untuk duduk di sebelah sang suami.
Putri langsung mencium tangan.
Dan dibalas pelukan oleh Ferdy Sambo.
Ferdi pun sempat mencium kening Putri.
Aksi keduanya langsung diiringi sorakan pengunjung sidang.
Sehingga ketua majelis hakim.
Harus memperingatkan pengunjung.
Momen kebersamaan kedua terdakwa sebelumnya.
Terekam kamera saat mereka menjalani rekonstruksi.
Di rumah dinas Duren 3 Jakarta Selatan.
Putri terekam memegang erat lengan Ferdy Sambo.
Sambil menyandarkan dagu di pundak sang suami.
Tak lama kemudian.
Dan kembali ke Makobrimob.
Saat bersama-sama melakukan rekonstruksi.
Di rumah pribadi di Jalan Saguling 3,
Putri Candrawati juga sempat dipeluk sang suami.
Selain itu, momen lain yang terekam.
Dalam sidang di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Adalah saat ayah Brigadir Yosua, Samuel Hutabarat,
Meminta Ferdy Sambo membuka maskernya. Terima kasih.
Permintaan muncul saat jaksa penuntut umum.
Bertanya kepada kedua orang tua Yosua.
Apakah mereka mengenal terdakwa Ferdi dan istrinya?
Apakah yang dimaksudkan di dalam foto-foto atau video itu?
Itu terdakwa Ferdi Sambo.
Apakah benar juga itu terdakwa Putri Candrawati?
Tolong ke kanan, Ibu.
Yang mulia, mohon izin dibuka dulu maskernya.
Biar saya kenal.
Mana Ibu Putri, tolong.
Silakan saudara terdakwa tolong dibuka.
Selama ini ditutup-tutupi terus.
Makasih yang mulia.
Setelah membuka masker,
Ferdi dan Putri mengikuti jalannya sidang tanpa mengenakan masker.
Hingga orang tua Yosua selesai memberikan keterangan sebagai saksi.
Tim Liputan CNN Indonesia.